Ayo, jagoan, kamu harus bertahan, jagoan.
Jangan lupa diminum ya obatnya.
Berantakan amat sih.
Tolong hubungin Dokter Fahri sekarang.
Maaf Ibu, silahkan tunggu di luar.
Agar kami bisa segera menanganinya.
Fotonya udah disobek kayak gini.
Tadi aku ketok pintu.
Mama gak denger.
Mama dari kamar mandi ya.
Makanya Nisa langsung masuk aja.
Nanti obatnya jangan lupa diminum.
Mama sebelum tidur.
Nggak mau minum yang anget-anget dulu?
mama mau langsung tidur
mama udah ngantuk banget
Siapa bayi yang bersama Mas Bayu di foto itu ya?
Kalau sampai betul, Cherry akan makin tersingkir.
Pastikan kondisinya stabil terus.
Oke, kalau ada apa-apa nanti tinggal hubungin saya aja ya.
Dok, darahnya keluar lagi, dok.
Yang kuat ya, Abi ya.
Gimana keadaan Abi, dok?
Kita harus segera ambil tindakan.
kami buat content

sesuatu mungkin undergrad malaim

yuk berjalan perang

Abi, Tante Dewi tahu kamu anak yang kuat.
Abi pasti bisa melewati ini semua.
Dan Tante Dewi janji.
Tante akan lakukan apa pun sampai Abi sembuh.
Bu Dewi tolong tunggu di luar.
Bu Dewi, tolong tunggu di luar.
Tolong, Bu, keluar.
Selamatkan Abi ya Allah.
Aku bahkan belum menemukan ibu kandungnya.
Harapanku satu-satunya hanya Mama dan Nisa.
kamu kenapa sayang
Jagoan, kamu harus bertahan, jagoan.
Bisa, aku harus ketemu sama mama.
Ngapain kamu malam-malam ke sini?
Aku mau ketemu sama mama.
Ada hal penting yang harus aku bicarain sama dia, Dewi.
Sudah berkali-kali aku ngomong sama kamu.
Kalau kamu mau ke rumahku, gak bisa seenaknya.
Mama lagi istirahat, gak usah diganggu.
Minta maaf, tapi ini pengecualian.
Karena aku harus bicara sama dia.
Ada hal yang harus aku sampaikan langsung sama dia sekarang juga.
Sekarang juga, Riz.
Aku bisa kasih asal kamu tutup mulut kamu.
Jangan berisik, ini bukan soal uang. Aku
Gak butuh uang.
Karena ada hal yang harus aku sampaikan langsung sama dia.
Ada hal penting apa sih?
Ya udah kamu ngomong ke aku, nanti aku sampein ke mama.
Kamu paham betul kan gimana kondisi mamaku?
Jadi sebagai anak satu-satunya sekarang aku berhak untuk menyaring semuanya.
Lebih baik kamu pergi.
Ini soal anak itu.
Anak yang kamu lihat bersama dengan aku.
Yang aku bilang sama kamu kalau dia adalah anak adopsi aku dan Mas Bayu.
Dia bukan anak adopsi aku dan Mas Bayu.
Anak kandung Mas Bayu dari perempuan lain.
Kamu gak main-main sama omongan kamu kan?
Kamu sadar gak dengan apa yang kamu omongin barusan?
Demi Allah, Nisa, demi Allah.
Aku mengatakannya sejujur-jujurnya sama kamu.
Mas Bayu menitipkan anak itu ke aku sebelum dia meninggal.
kaikan yakinsuca veteruk
Anak kandung Mas Bayu dengan perempuan lain.
Aku nggak tahu siapa itu ibu kandungnya.
Efrim.
Abi, kamu harus kuat. Sudah siap? Siap. Clear semua?